Kabid Humas Polda Jatim, Kombes Pol Frans Barung Mangera menyatakan,
Vanessa Angel resmi ditahan terhitung sejak tanggal 30 Januari 2019.
Setelah dipanggil dalam pemeriksaan hari ini sebagai tersangka.
Barung menambahkan pihaknya kini sedang menyiapkan surat perintah penahanan.
Usai diperiksa nanti, Vanessa tidak akan diizinkan kembali ke rumahnya.
Namun langsung mendekam di dalam sel selama 20 hari ke depan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.